Inilah upaya petugas gabungan saat mengevakuasi Yulia, 31 tahun, dari lantai 2 rumah kontrakannya.
Di permukiman padat penduduk Jembatan Besi Tambora, Jakarta Barat, Selasa siang. Korban yang
Baru saja melahirkan ini mengalami pendarahan hebat sehingga petugas harus berpacu dengan
Waktu untuk memberikan pertolongan. Namun proses evakuasi berjalan pelik lantaran posisi korban.
Berada di lantai 2 dengan akses yang sangat sempit. Nahas, meski sang ibu berhasil mendapat
Penanganan, nyawa bayi yang baru saja lahir tak dapat tertolong. Diketahui Yulia tinggal seorang
Diri di rumah kontrakan itu selama 3 bulan terakhir. Cerita awalnya sih tadi pengaduan dari warga karena.
Ada tetesan darah dari lantai 2 ke bawah, ya warga ngasih tahu pengurus gitu. Nah, kesulitan kami ini.
Hanya lokasi aja ya, lokasi sangat sempit, lorongnya mungkin, sedangkan jangan kita untuk.
Tandu aja, untuk tandu tidak masuk. Korban langsung dilarikan ke Puskesmas Tambora untuk mendapatkan
Perawatan medis, sementara sang bayi dimandikan warga setempat sebelum akhirnya disemayamkan.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.